Kita beralih ke Jawa Tengah, lebih dari sepekan ini air PDAM di sebagian kota Solo berwarna merah pada malam hari dan jika mengenai tangan akan gatal-gatal.
Oh, ini pasti mengganggu aktivitas warga di sana ya. Dan penyebabnya ada dugaan sebuah pabrik cat menyalurkan limbah pabriknya ke saluran pipa air PDAM. Warga seputaran Banyuanyar, Banjarsari, Solo sudah 10 hari ini mengeluhkan air PDAM yang mengalir ke rumah mendadak berwarna merah dan
Ada di RT 12 Kelurahan Banyuanyar. Kawasan tersebut persis sebelah utara rumah pribadi Presiden Jokowi. Rabu siang, tim gabungan melakukan sidak di pabrik cat yang diduga mencemari air PDAM Surakarta hingga berwarna semerah darah.
Dari sidak tersebut, terdapat beberapa temuan.
Awalnya petugas memeriksa izin usaha pabrik bernama PT Mahkota Citra Lestari itu.
Diketahui bahwa perusahaan itu hanya memiliki izin perdagangan.
Namun, pabrik tidak memiliki izin analisis mengenai dampak lingkungan, padahal pabrik ini mengeluarkan ekses limbah cat.
Tim kemudian memeriksa pipa yang digunakan untuk mengeluarkan limbah.
Mereka mendapati adanya pipa yang baru saja diperbaiki.
Petugas juga menggali tanah di depan pabrik untuk membuktikan apakah pipa limbah terhubung dengan PDAM.
Ternyata benar, kedua pipa tersambung dari pipa tersebut tampak keluar air berwarna merah.
Kita menindaklanjuti dari komplain warga RT 2 RT 4 RW 12 Kelurahan Banyuanyar, adanya komplain berwarna merah muda.
Kita telusuri dari hari ke hari.
Kemudian pada malam hari tadi, dini hari kita menemukan saluran drainase yang berwarna merah.
Sesuai dengan apa yang dikeluhkan oleh warga.
Berdasarkan saluran drainase tadi kita telusuri, ternyata mengarah ke salah satu rumah ini tadi.
Nah, kemudian kita lakukan kerjasama dengan pihak kelurahan, pihak Koramil, dan pihak Polres untuk memantau di dalamnya.
Nah, setelah kita ketahui di dalamnya ternyata ada indikasi pompa submersible yang digunakan untuk membuang limbah tadi keluar.
Nah, setelah kita cek luarnya tadi, ternyata ada jaringan yang masuk ke jaringan pipa PDAM.
Lesi selaku pengelola pabrik mengaku tidak tahu menahu perihal masuknya limbah pabrik ke jaringan PDAM.
Mereka sudah menyiapkan bak penampungan limbah, mungkin karena penuh meluber ke selokan.
Dia juga menolak dikatakan membuang air limbah ke jaringan PDAM.
Dia menduga peristiwa terjadi akibat ketidaktahuan pegawai pemasang pipa limbah pabrik yang rusak.
Dan kebetulan di samping pipa limbah ada pipa jaringan PDAM yang juga rusak terlindas truk.
Jadi saya langsung mengusahakan air itu jangan sampai keluar.
Dan langsung ke belakang meskipun punya.
Belum jadi. Kita langsung ada penampungan gitu di situ.
Itu kayak semacam ipal. Kolam besar dua.
Memang itu beda salurannya.
Ini kan saluran air yang meluap itu kan ada yang ke depan, ada yang ke belakang.
Peliharaan saya pasti udah mati.
Saya ada 5 kolam, Bu.
Sementara itu, Kasat Reskrim Polresta Solo,
Kompol Fadli yang datang bersama tim gabungan dari PDAM.
Mengaku masih menyelidiki dan mengumpulkan barang bukti.
Apakah ada unsur pidana yang dilakukan PT Mahkota Citra Lestari ini?
Adanya pencemaran air PDAM berwarna merah.
Setelah itu kami turun ke lapangan bersama lingkungan hidup.
Bersama tim PDAM.
Kemudian dari anggota DPRD.
Kota Surakarta melakukan pengecekan langsung di lapangan.
Kita sementara dari pihak kepolisian akan melakukan penyelidikan bagaimana proses limbah tersebut.
Apakah ada pelanggaran hukum atau tidak.
Sedangkan mengenai izin usaha.
Fadli mengatakan pihaknya akan mendalami dahulu dan melakukan cross check ke pemerintah setempat.
Baru kepolisian akan menyimpulkan hasilnya.